CNN Indonesia Breaking News. Maka selanjutnya dilakukan penentuan kadar melalui tahapan-tahapan pemeriksaan yang dilakukan secara bertahap, sistematis seperti di atas, maka dijamin bahwa tidak ada bahan beracun yang dapat lolos dari proses pemeriksaan. Pemeriksaan barang bukti kasus peracunan korban Mirna dilakukan dengan menerapkan dua tahapan pemeriksaan, kecuali untuk barang bukti 4.
Cairan lambung yang diambil dari mulut korban karena volumenya sangat sedikit, 0,1 ml.
Sehingga hanya memungkinkan untuk menguji pH dan uji kandungan sianida dengan spot test, color test.
Berdasarkan penjelasan di atas, maka pernyataan ahli patologi forensik Dr. Jaya Surya Atmaja.
Tersebut di atas kemungkinan di atas.
Bahwa kemungkinan ada jenis racun lain yang menjadi penyebab kematian korban dapat dibantah.
Melalui tahapan pemeriksaan yang sistematis di atas, pemeriksaan hanya menemukan ion sianida.
Di dalam cairan lambung korban yang bersesuaian dengan gejala patologis yang ditemukan pada orang yang ditemukan oleh ahli kedokteran forensik Dr. Slamet Purnomo.
Yang berupa iritasi pada lambung korban yang disebabkan oleh bahan yang korosif.
di dalam cairan lambung korban yang disebabkan oleh bahan yang korosif

di dalam cairan lambung korban yang disebabkan oleh bahan yang korosif
Di atas, maka tindakan yang dilakukan oleh ahli psikolog DRA Antonia Rati Anjani MM PSI adalah sah secara keilmuan dan etika profesi psikologi, dan sudah seharusnya tuduhan yang dilakukan oleh ahli psikologi DRA Dewi Taviana.

Dan tidak lazim yang dilakukan oleh ahli psikologi DRA Antonia Rati Anjani MM PSI adalah membandingkan dengan norma sosial yang sifatnya umum. Mengapa disebut umum? Adalah karena berlaku universal.
Terutama dalam konteks sosial masyarakat yang relatif sama, yaitu masyarakat urban yang perilakunya relatif sama, sehingga argumen perbedaan perilaku di Australia dengan Jakarta atau Indonesia.
Jadi tidak relevan. Bahwa metode yang ahli psikologi Dr. Antonia Rati Anjani MM PSI guna adalah metode kualitatif. Penilaian adalah hasil observasi menggunakan metode kualitatif dilakukan secara multi-rater. Bahwa observasi dilakukan oleh tim psikolog personal ground, jadi bukan dilakukan oleh ahli psikologi Dr. Antonia Rati Anjani MM PSI sendiri. Observasi dilakukan dengan mengamati perilaku orang-orang di restoran Olive.
Pierre dan semakin mengerucut dan akhirnya tertuju kepada satu orang, yaitu terdakwa Jessica. Kemudian dilakukan observasi yang makin fokus kepada tampilan perilaku yang bersangkutan sampai dapat disimpulkan perilaku.
Tidak lazim, apa saja yang ditampilkannya, serta dalam rentang waktu kapan kemungkinan manipulasi terhadap Vietnamese Coffee dilakukan. Bahwa seorang psikolog sebagai ahli perilaku berhak memberikan judgment atau penilaian terhadap sebuah sekelompok tampilan perilaku. Penilaian ini valid.

Bandingkan berbeda. Saat membuat perbandingan analisa, maka variabel yang dibandingkan harus sama, yaitu paper bag dan jumlah paper bag. Tidak bisa paper bag dibandingkan dengan tas, sehingga keterangan ahli psikolog DRA Dewi.
Taviana Walida menjadi bias dan tidak relevan untuk dinilai oleh majelis hakim sehingga harus dikesampingkan. Bahwa pada faktanya dalam perkara ini, sebagaimana kualifikasi seorang ahli menurut Profesor Dr. Edward.
di dalam cairan lambung korban yang disebabkan oleh bahan yang korosif

Tidak melakukan pemeriksaan dan pengamatan tersebut kepada terdakwa, sehingga pendapatnya tidak bisa dibandingkan dengan keterangan ahli psikologi DRA Antonia Ratih Anjani MM PSI dalam perkara ini dan tidak memiliki nilai pembuktian yang meyakinkan karena tidak memiliki kesetaraan, sehingga harus dikesampingkan oleh majelis hakim.
Sebagaimana ketentuan pasal 179 ayat 2 KUHAP junto pasal 185 ayat 6 huruf D KUHAP. Perihal metodologi, sumber data, serta kredibilitas ahli IT.
Bahwa berdasarkan doktrin tujuan dari hukum acara pidana.
Mencari kebenaran material.